Untuk saat ini air semakin tinggi.
Sekarang saya berada di Kampung Bupul, atau lebih tepatnya di kilometer 100.
Ya, terlihat di belakang saya, ini ketinggian air kurang lebih setinggi dada.
Kami para supir terpaksa menginap di
Kami tiba dari jam 8 malam sampai saat ini mobil belum ada yang bisa lewat.
Untuk saat ini air semakin tinggi.
Kalau semalam air setinggi pinggang dan pada saat ini kurang lebih setinggi dada.
Jadi informasinya sampai saat ini belum ada kendaraan yang.
Kami terjebak dengan sungai dadakan.
Sungai yang meluap secara tiba-tiba.
Untuk itu kami cukup sedih karena kami punya tiket itu harusnya di besok.
Di besok namun karena terkendala seperti ini.
Kami harus berjuang untuk melepaskan diri dari sungai ini untuk bisa berada bersama kita.
Punya teman-teman yang lagi ulang tahun di Solo besok.
Dengan semangat itu kami bersedia untuk bermain apa namanya, bermain air.
Walaupun memang sudah semalam tidak tidur atau dua malam kami tidak tidur di jalan raya.
Karena terjebak. Bapak Koramil kami semua menampung kami, ibu-ibu, anak-anak semuanya.
Bahkan bapak-bapak semua, sampai kami kehabisan Bama. Saya, Cynthia Rompas.